Pasangan Baca Pres dan Bacawa Pres Ganjar Pranowo dan Mahfud MD optimistis.
Tetap dapat menguasai perolehan suara di Provinsi Jawa Tengah.
Menurut Ganjar, suara PDI Perjuangan dan partai koalisi yang mengusung dirinya.
Tetap solid dan kompak walaupun putra sulung Presiden Jokowi.
Gibran Rakabuming Raka ikut maju sebagai bacawa pres mendampingi Prabowo Subianto.